Gevora boleh menjadi hotel tertinggi di dunia, namun Gevora bukan menjadi satu-satunya hotel yang mencakar langit.
Lalu apa lagi hotel tertinggi di dunia? Kami akan mengulasnya.
Yang pertama tentunya Gevora, kita lihat dulu, kita bergeser ke Dubai.
Di Dubai ini ada hotel baru saja dibuka 19 Februari kemarin dengan tinggi mencapai 357 meter.
Dengan jumlah lantai mencapai 75 lantai dengan nama hotel The Gevora Dubai.
Dan kalau kita lihat dari fasilitas-fasilitas yang ada di The Gevora ini.
Terdiri dari 528 kamar, kemudian juga ada 12 lantai hanya untuk Health Club Sauna.
Seperti misalnya ada kolam renang yang lokasinya di atas gedung dan juga tentunya di outdoor.
Kemudian ada hot tub, kemudian juga ada spa di lantai 71 tentunya akan menjual view.
Karena memang kalau kita lihat dari banyaknya hotel-hotel yang ingin menjadi hotel tertinggi di dunia.
Salah satu yang dijual tentunya adalah view.
Ataupun juga pemandangan di sekitar hotel yang tentunya semakin tinggi juga akan semakin spektakuler.
Karena Anda akan bisa melihat ke mana saja karena gedungnya semakin tinggi.
Kemudian ada 5 restoran mewah yang ada di Hotel The Gevora ini.
Walaupun bagi Anda pencinta alkohol, ini The Gevora tidak menservis.
Pun juga tidak menyediakan alkohol, sehingga Anda mungkin pikir-pikir dulu untuk pencinta alkohol.
Karena The Gevora tidak akan memberikan ataupun menyediakan minuman alkohol.
Dan untuk bermalam di Gevora ini harganya yang paling murah kamarnya mulai dari 2,4 juta rupiah per malam.
Diklaim sedikit lebih murah dibandingkan dengan hotel-hotel berbintang lainnya di sekitaran Dubai.
Kita lihat nanti ada banyak sekali hotel di Dubai yang menjadi hotel tertinggi di dunia.
Seperti misalnya yang nomor 2 ini, yang baru saja dikalahkan oleh The Gevora itu JW Marriott Marquis.
dengan total lantai tujuh puluh tujuh lantai

Kalau kita lihat dari total lantainya lebih banyak the JW Marriott Marquis ini dengan ketinggian 355 meter.
Beda sedikit memang dengan The Gevora.
Sementara untuk JW Marriott Marquis ini kamarnya lebih banyak.
Ada 684 kamar, kemudian juga restoran juga lebih banyak.
Ada 9 restoran sehingga ada bebas memilih untuk jenis makanan Timur Tengah, Asia.
Ataupun juga makanan Western, Itali, ada semuanya di sini.
Kemudian ada 5 bar di sini tentunya yang akan memberikan ataupun menyajikan alkohol.
Jika Anda pencinta alkohol, dan juga ada dua ballroom.
Sementara dari 72 lantai hotel ini beroperasi sejak 2012 hingga sejak 2012.
Posisi hotel tertinggi ini dimiliki oleh JW Marriott Marquis.
Walaupun pada 19 Februari posisi itu digantikan oleh The Gevora yang sama-sama di Dubai.
Dan untuk harganya ini memang lebih mahal, sedikit lebih mahal dibandingkan dengan yang ada di The Gevora.
Untuk per malamnya mulai dari dua.
Rupiah. Hampir mirip-mirip sebenarnya, tidak beda jauh, hanya beberapa ratus ribu rupiah saja.
Kemudian kita bergeser ke Asia Tenggara, ke tetangga kita, Kuala Lumpur.
Dengan ketinggian 343 meter walaupun cukup tinggi.
Ini merupakan gedung tertinggi kedua di Malaysia, tentunya setelah The Twin Towers.
Ataupun juga Menara Petronas.
Baru akan dibuka pada pertengahan tahun 2020.
Dan pembangunan dari hotel ini ada sedikit kontroversi karena lokasinya yang bertepatan atau bersebelahan.
Dengan The Twin Tower yang menjadi ikon negara Malaysia tentunya.
Sehingga view-nya sedikit terhalangi walaupun ada sedikit kontroversi.
Namun hotel ini tetap akan dibuka pada pertengahan tahun dua ribu.
dan belum diketahui juga berapa banyak hotel yang akan ditemukan di malaysia
Juga berapa perkiraan harga per kamarnya, per malamnya di Hotel Four Seasons Place di Kuala Lumpur.
Kemudian di posisi keempat, hotel tertinggi di dunia, kita kembali ke Dubai.
Ada Rose Rayhan by Rotana dengan total 72 lantai dengan ketinggian mencapai
ada empat ratus enam puluh dua kamar di hotel ini kemudian ada tiga restoran ada tujuh ruang meeting

Dan untuk Anda yang hobi berenang, khususnya berenang apalagi di outdoor dan juga dengan ketinggian yang cukup tinggi.
Karena view-nya lagi-lagi spektakuler biasanya dengan adanya kolam renang yang lokasinya di lantai atas dari gedung hotel.
Ini sedang direnovasi untuk di hotel ini dan baru akan selesai pada 15 Juni 2000.
Jadi Anda mungkin bisa berpikir kembali untuk menginap di Rose Rehan by Rotana.
Karena masih ada hotel-hotel tinggi lainnya tentunya.
Banyak sekali hotel tertinggi di Dubai dan harganya juga yang paling murah dibandingkan dengan dua hotel di Dubai sebelumnya.
Itu hanya 1,6 juta rupiah per malamnya.
Kita bergeser.
Ke posisi kelima.
Hotel tertinggi di dunia itu kembali masih di Dubai dengan tinggi 321 meter atau 60 lantai, yaitu Burj Al Arab.
Burj Al Arab ini berdiri di pulau buatan, sehingga memang pulau buatan ini sendiri dibikin kemudian dibuat.
Kemudian baru dibangun Hotel Burj Al Arab.
Dan satu kamar ini sangat spektakuler harganya. Kalau tadi masih sekitar 2,4, 2,5 juta.
Namun untuk satu kamar di Burj Al Arab ini dibanderol dengan harga.

Itu untuk satu kamar hotel dengan satu kamar.
Sementara ada dua kamar dengan harga 46 juta rupiah per malamnya.
Dengan mahalnya harganya dari hotel di Burj Al Arab ini, bahkan banyak yang mengatakan bahwa hotel ini adalah Seven Stars Hotel.
Ataupun juga hotel bintang 7, walaupun dari segi perhotelan sendiri paling banyak adalah hotel berbintang 5.
Kita bergeser kembali ke tetangga.

Ada Bangkok di posisi kelima dengan keenam maksud saya dengan total lantainya 84 lantai dengan ketinggian 309 meter.
Yaitu Baiyoke Tower 2 dengan nama hotelnya Baiyoke Sky Hotel untuk hotelnya sendiri.
Di Bangkok ini untuk Sky Hotelnya ini terdiri dari 673 kamar, kemudian juga di lantai 77 ini ada observasi untuk publik.
Sehingga Anda bisa melihat seluruh Bangkok dari lantai 70.
Dan ini untuk publik, tidak hanya untuk para tamu yang menginap di hotel saja, sehingga Anda hanya perlu akses ke lantai 77 dan Anda bisa melihat pemandangan seluruh Bangkok.
Kemudian yang selanjutnya kembali ke Dubai, yaitu Jumeirah Emirates Tower dengan 56 lantai ataupun 309 meter ketinggiannya untuk Jumeirah.

ini terdiri dari empat ratus kamar dengan harga per kamarnya paling murah di bandar ustaz
Dengan harga per kamarnya paling murah dibanderol.

kita bergeser ke hotel tertinggi lainnya ini nomor delapan sekarang yaitu di tiokhok hushi tiongkok dengan enam puluh delapan lantai atau tiga ratus dua meter
maka kita ini bergeser ke hotel tertinggi lainnya ini nomor delapan sekarang yaitu di tiokhok hushi tiongkok dengan enam puluh delapan lantai atau tiga ratus dua meter

Kemudian kita kembali ke Dubai.
Dengan 66 lantai.
Yang terdiri ataupun yang.
Ketinggian 294 meter.
Dan untuk menginap di.
Dengan harga paling murah 2,5.
Juta rupiah. Dan kita bergeser jauh.
Sekarang ke Panama, Trump Ocean.
Club. Tentunya Anda mengenal dengan namanya.
Trump, yaitu presiden dari Amerika.
Serikat Donald Trump tentunya akan yang memiliki.
Hotel ini dengan ketinggian hotel.
Meter. Sementara untuk
Harga di Panama ini.
Anda harus mengeluarkan kocek sebesar dua.
Juta paling murahnya.
Untuk menginap di hotel milik.
Presiden Amerika Serikat ini.
Walaupun Jakarta tidak memiliki.
Hotel yang masuk ke dalam 10 hotel.
Tertinggi di dunia, namun Jakarta juga.
Memiliki beberapa hotel.
Yang bisa dikatakan cukup tinggi bahkan.
Mencapai 300 meter. Ini hotel yang
Bisa dikatakan cukup baru.
The Westin Jakarta dengan.
Ketinggian 308 meter atau
enam puluh sembilan lantai ini baru
Diresmikan pada 26 Agustus 2016.

Dari lantai 53 hingga.
Ke lantai 66 sehingga memang tidak.
Seluruh gedung Westin ini.
Adalah kamar hotel karena untuk hotelnya.
Sendiri hanya berada di.
Lokasi lantai 53 hingga 60.
Kemudian juga ada restoran tertinggi.
Di Indonesia di lantai 60.
enam puluh delapan dengan harga
Per malamnya mencapai 2 juta.
Rupiah. Kita bergeser ke hotel.
Selanjutnya dengan 49.
lantai dengan ketinggian dua ratus lima puluh tujuh
Meter yaitu Raffles Hotel Jakarta.
Yang berdiri tahun 2000.

Yang lebih mahal dibandingkan.
Dengan beberapa hotel tertinggi di Dubai.
Bahkan harga menginap di
Mencapai 3,4 juta rupiah.
Yang paling murah. Kemudian kita bergeser.
Ke hotel selanjutnya, Kraton at.
The Plaza dengan 48 lantai.
Mencapai 225 meter.
Tahu lokasi dari Keraton at the.
Plaza ini sangat dekat dengan ikon.
Dari Jakarta dan juga Indonesia tentunya.
Bundaran HI terdiri dari 104.
Kamar dengan harga yang paling murah.
Per malamnya dipatok.
Di harga 2,6 juta rupiah.
Dengan ketinggian tertinggi nomor 4.
Di Indonesia, yaitu Hotel.
Dengan 48 lantai dengan ketinggian 200.
Harga per malamnya.
Ini mencapai 3 jutaan.
Rupiah untuk menginap di
Ritz Carlton ini yang memang menyatu.
Dengan salah satu.
Pusat perbelanjaan yang cukup terkenal.
Juga di Jakarta dan Indonesia.
Kemudian hotel yang terakhir.
Yang berada di posisi 5.
Untuk hotel tertinggi di Indonesia yaitu.
Jakarta walaupun sekarang sudah berganti.
Nama menjadi Ayana Mid Plaza.
Pergantian nama ini terjadi pada 1 April 2017.

Terdiri dari 37 lantai.
Dengan ketinggian 155 meter.
Dan jika Anda ingin menginap di Ayana.
Per malamnya, per kamarnya paling murah.
Dibanderol 1,8 juta rupiah.
Jadi bagaimana? Anda sudah
Memiliki rencana untuk menginap.
Di salah satu hotel.
Tertinggi di Indonesia maupun juga di dunia.
Namun juga yang harus Anda
Siapkan adalah kocek yang cukup dalam karena.
Per malamnya ini paling murah 1,6 juta.
Rupiah, kemudian tadi ada yang bahkan sampai
Juta rupiah, namun pilihan Anda.
Karena lagi-lagi biasanya dijual oleh.
Para hotel tertinggi di dunia.
Ataupun juga di Indonesia ini adalah pemandangan.